Kita akan segera mencoba menghubungi narasumber kami untuk mengupdate informasi terkait gempa yang terjadi di Tasikmalaya ini.
Sudah ada Muhammad Riyadi, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Pak Aryadi, selamat pagi Pak.
Pak Riyadi. Ya, halo. Selamat pagi, Pak.
Baik, pertanyaan saya yang pertama, apakah status waspada tsunami masih terjadi di beberapa wilayah di bagian selatan pantai Jawa?
Ya, sampai saat ini status peringatan masih belum diakhiri ya.
Karena kami sedang mengobservasi dulu.
Catatan-catatan memang sudah ada yang sudah sampai di pantai dan ternyata tidak.
Tidak ada catatan.
Baik.
atau di tsunami siapnya
Gate-nya atau di tsunami gate-nya. Tapi mungkin tunggu sebentar lagi kita akan mungkin kalau sudah memang sudah tidak berbahaya, kami akan segera mengakhiri peringatannya.
Demikian Mas Alvito.
Perkembangan terkini, Pak, setelah gempa terjadi.
Gempa pertama terjadi pada pukul 23 lewat 47 menit waktu Indonesia Barat.
Berapa kali gempa susulan sudah terjadi dan apakah ekskalatif sifatnya?
Apakah kekuatannya meningkat?
Di gempa-gempa susulan selanjutnya.
Mas Asuta, jadi gempa susulannya ini sudah terjadi tiga kali.
Dan ternyata kecil.
Biasanya memang di daerah situ memang apa namanya ciri khasnya gitu cepat selesai gitu.
Tidak berbahaya gempa susulannya gitu.
Di daerah Tasik pernah terjadi juga.
Dan memang tidak berbahaya.
Yang ternyata betul bahwa gempa susulannya ini terjadi tiga kali dan kecil.
Hanya di bawah 4.
3,4.
Richter, jadi memang tidak berbahaya.
Saya harapkan ini juga terus stabil gitu Mas Alvito.
Pak Riyadi, kalau boleh tahu tadi yang masih dalam posisi waspada atau istilahnya lebih teknis apa bisa dijelaskan, Pak?
Waspada tsunami itu wilayahnya mana saja, Pak?
Ya, jadi peringatan itu kita bagi tiga.
Kalau yang statusnya awas itu artinya.
Kemungkinan tsunami itu.
Bisa mencapai di atas 3 meter.
Kemudian yang status siaga itu tsunami-nya itu.
Itu berkisar antara setengah sampai 3 meter.
Kalau statusnya waspada, itu tsunami-nya bisa sampai antara 0 sampai setengah meter.
Nah, daerah-daerah tadi yang kita berikan peringatan, ada yang siaga, ada yang waspada.
Seperti di daerah Tasik.
Kemudian Ciamis itu kita berikan siaga.
Artinya masyarakat jangan mendekati pantai dulu.
Ya, dikhawatirkan ada tsunami yang besarnya bisa sampai 3 meter.
Yang daerah-daerah lain, seperti di Yogyakarta ini waspada, itu tsunami-nya hanya setengah meter.
Nah, status ini masih berlaku.
Sabar, nanti lagi akan kita akhiri setelah semuanya kita nilai aman gitu, Mas Alvito.
Apa parameter aman, Pak, dan apakah, mohon maaf saya harus tanya ini karena saya tentu saja awam dengan kondisi seperti ini.
Apakah ada durasi yang kita harus tunggu? 1 jam, 2 jam, 3 jam, berapa lama, Pak?
Oh, enggak, sebetulnya ketika aman itu ketika sudah kita observasi tsunami sudah tidak ada lagi di catatan kami gitu.
Artinya kita masang alat di pantai itu yang kita sebut sebagai tsunami gate gitu.
Untuk melihat apakah memang ada tsunami atau tidak.
Artinya kalau memang catatan itu tidak ada ya atau kecil, ya sudah kita rasakan aman gitu.
Artinya masyarakat sudah tidak usah jauh-jauh dari pantai lagi.
Itu bisa kalau misalnya tadi menjauh pantai, sekarang boleh mendekat lagi gitu.
Ini nanti kalau sudah kita akhiri ya.
Sekarang jangan dulu, tapi ini kalau sudah lagi kita akhiri lah.
Ini nggak lama lagi gitu, Mas Alvito.
Secara umum, tapi boleh nggak saya tanya sama Bapak?
Kita dalam posisi yang.
Kalau dilihat aman sebetulnya.
Aman, ini kita aman, lah posisinya aman gitu.
Hanya memang kita harus secara ofisial harus mengeluarkan peringatan itu diakhiri gitu.
Walaupun saya katakan buat sekolah aman gitu.
Tapi officially BMKG harus mengeluarkan atau mengakhiri peringatan tadi.
Observasi aman, Mas. Mas.
Baik dari gempa susulannya maupun tsunami-nya kelihatannya aman, Mas.
Pak Kapus, saya boleh izin untuk diupdate kembali Pak, gempa pertama itu terjadi pada pukul 23.47 menit waktu Indonesia Barat dengan skala berapa dan wilayahnya di mana lebih tepatnya Pak?
Jadi gempa yang pertama itu adalah sebetulnya terjadinya itu kan jam.
Itu dengan pertama kita informasikan kekuatan 7,3. 7,3.
7,3 yang pertama tadi ya.
Kedalaman berapa, Pak?
7,3 yang pertama itu.
Kemudian karena data kan masuk terus, Mas.
Kan tadi kan 4 menit harus kita diseminasikan.
Tapi kan kita update terus.
Melihat data-data terus yang masuk gitu kan. Betul. Yang masuk.
Kemudian.
Ternyata bahwa hasil updatingnya adalah 6,9.
Itu jadi finalnya 6,9.
Pertanyaan saya, ketika gempa terjadi di selatan, tapi Pekalongan terdampak itu mungkin sekali, Pak ya?
Pada umumnya ini kan.
Ini kan daerah subdasi ya.
Jadi membujur gitu ya.
Di daerah yang di sebelah selatan gitu.
Yang pada umumnya pantai-pantai selatan merasakan.
Ini tadi terbukti gitu ya.
Pantai Selatan merasakan.
Seperti di Malang juga tadi merasakan gitu.
Sampai tadi di Cilacap, kemudian di daerah-daerah yang sebelah selatan tuh merasakan.
Tapi di utara kok belum ada laporan kalau merasakan.
Jakarta tapi ya sebagian, tapi ya, mungkin merasakan juga gitu.
Sampai di Jakarta gitu.
Cuman belum ada laporan yang pasti gitu.
Tapi tadi dari Malang saya dapat laporan gitu.
Jadi yang pasti bagian selatan walaupun di bagian utara.
Seperti Jakarta kan sebenarnya kan ada di utara dan merasakannya juga ya Pak.
Itu barangkali bisa merasakan yang.
Artinya di utaranya tapi di daerah Tasikmalayanya, kemudian ke sebelah utaranya.
Jadi saya dapat laporan di Purwokerto misalnya.
Itu kan sebelah utaranya agak ke utara ya.
Itu juga merasakan gitu.
Pak Riyadi, kalau boleh tahu Bapak ada di Pulau Jawa atau di luar Pulau Jawa, Pak?
Jawa, Mas.
Pulau Jawa ya.
Di Pulau Jawa di mananya, Pak?
Saya sekarang posisinya ada di Surabaya, di Malang.
Di Malang merasakan juga Bapak ya?
Ya, merasakan gitu.
Tapi nggak terlalu besar Pak ya goncangannya barangkali ya?
Besar ya.
Ya, beberapa orang merasakan gitu.
Apakah sudah ada koordinasi dengan pihak pihak terkait?
Misalnya BNPB dan lain sebagainya, Pak?
Kita sudah mengupdate terus kerusakan-kerusakannya gitu.
Nanti kita akan dapat laporan dari BNPB gitu.
Pak Riyadi, kami akan tunggu pengumuman selanjutnya.
Dan yang saya garis bawahi, Bapak sebagai Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG mengatakan kondisinya aman.
Jadi tidak perlu khawatir.
Jangan panik begitu Pak ya?
Pak Aryadi, terima kasih atas waktunya.
Selamat pagi, Pak.
Ya, terima kasih, terima kasih.